Aduh ampun deh.
Baca doanya lama, yes.
Papa emang udah keterlaluan.
Gue masuk rumah sakit aja dia gak peduli.
Nek, jangan pergi dong, Nek.
Jangan tinggalin Putri dong, Nek.
Jangan tinggalin Putri dong, Dek.
Itu kan cewek tadi.
Sabar ya Mbak, sabar.
Jenazah mau kita mandikan dulu.
Jangan tinggalin Putri dong, Nek.
Gak boleh pergi.
Hari gini, gak ada orang tolongin tanpa pamrih.
Ini semua tuh gara-gara lo, tau gak sih?
Kalo misalkan gue gak ketemu lo.
Pasti nenek gue tuh gak akan kayak gini dan nenek gue bisa hidup lagi.
Jadi, nenek cewek ini baru meninggal.
Gue turut berduka cita.
Bukan berarti lo bisa salahin gue atas meninggal nenek lo.
Lo harus ingat, hidup matinya seseorang itu ada di tangan Allah.
Ini semua takdir.
Pasti nenek tuh gak akan kayak gini.
Gue masih bisa ketemu sama nenek dan gue bisa nolongin nenek yang berantem sama ibu.
Ini tuh semua tuh gara-gara lo, tau gak?
Raya yang belagu, yang gak tahu terima kasih.
Lo gak tau siapa gue?
Jangan sok kenal gue.
Ya udah kalau gitu.
Jangan pernah ketemu lagi.
Gue hidup atau mati aja papa nggak peduli. Oke, kita. Mas, Dewa. Maaf Pak Lemo.
Udah kamu keluar sana.
Tolong semuanya keluar dari ruang meeting ini.
Nanti kita coba lanjutkan lagi.
Papa itu udah keterlaluan ya.
Aku di rumah sakit mau mati aja.
Papa gak peduli.
Tapi kenyataannya kau belum mati kan?
Terus sekarang buat apa Papa sekarang ke rumah sakit?
Nggak ada yang bisa Papa kerjain di sana.
Papa bukan dokter.
Lagian kalau kau mati sekalipun,
Itu takdir kamu.
Mendingan sekarang Papa ke sini, kerja, cari uang.
Dan kamu tahu?
Biaya hidup kamu itu nggak murah loh.
nggak semuanya bisa dibeli pakai uang pa
Kamu tuh hidupnya bersyukur mestinya.
Kamu hidup nyaman, tenang, tentram kayak begini.
Jadi tolong ya.
Jangan pernah kamu ganggu kalau Papa lagi meeting.
Kamu tuh udah gede, bukan anak kecil lagi.
Jadi jangan sok-sokan deh kamu cari perhatian kayak begitu.
Papa cuma minta kamu deketin Mia.
Karena Papi ingin nanti perusahaan kita gabung sama perusahaan papanya Mia.
Papa gak usah atur hidup aku.
Semua hal dalam hidup aku.
Papa itu gak pernah peduli.
Satu lagi, Pak.
Papa gak usah ikut campur soal jodoh aku.
Aku bisa atur sendiri.
Itu urusan aku.
Bukan urusan papa.
Kamu mesti ingat ya.
Apa pun yang terjadi.
Kamu harus berjodoh sama Mia.
Kamu jangan pernah berharap yang namanya cinta.
Sejak itu ada.
Cinta sejati itu gak pernah ada, Dewa.

Kalau panas ini super yes.
Aduh ampun, udah deh, udah.
Atina fid dunya.
حسن.
الآخرة.
Azabannar. Subhan.
Wassalamun alal.
Mursalin.
gue ngerti kok perasaan lo
Ibu. Saya
jangan sedih lagi ya
Ustadz. Makasih. Ibu, makasih ya. Putri, ayo capcus. Nih.
udah hari ya
Gue ke sini mau turut belasungkawa.
Atas kepergian nenek lo.
Oh ya, nih, ini suatu tanggung jawab gue.
Dan kali ini gue harap.